Karena gue bakal selalu menang dari lo.
Semoga mimpi indah.
Udahlah, terima aja.
Lu lihat aja, gue gak bakal kalah lagi dari dia nanti.
Lu tunggu aja Nathan.
Lebih baik kalian masuk sekarang.
Biar Papa yang urus.
Enggak.
Mama pengen tahu itu di dalamnya siapa yang nabrak gerbang rumah kita.
Udah, Ma, Mama gak usah mikirin itu ya.
Biar papa yang urus.
Mendingan kamu masuk sekarang.
Bawa mama ke dalam.
Ma.
Udah papa yang ngurus.
Bawa mama ke dalam.
Itu siapa sih sebenarnya?
Aku juga gak tahu, Ma.
Tapi aku yakin semua bakal baik-baik aja kok.
Dan aku yakin Papa bisa selesaiin semuanya.
Jadi semua ini perbuatan kamu?
Ma, Mama di sini aja, Ma.
Aduh, Daniel, kamu tuh kenapa sih?
mama tuh khawatir
Jangan.
Apa-apa, kamu gak denger tuh.
Coba tuh kayak gitu.
Kok kamu benar-benar kelewatan ya?
Mas yang kelewatan.
Mas sudah tega-teganya ninggalin aku dalam keadaan kayak gini.
Tapi bukan berarti kamu seenaknya seperti ini.
Karena aku nggak tahu lagi cara apa yang bisa kamu kembali sama aku, Mas.
Berkali-kali aku peringatkan kamu.
Jangan ganggu keluargaku lagi.
Tuh, kamu dengar kan?
Papa teriak-teriak kayak gitu.
Mama harus lihat, Mama harus lihat. Daniel.
Mohon jangan, Ma. Mama di sini aja, Ma.
Enggak.
Mesti keluar, Mama mesti lihat Papa.
Ya, Mama di sini aja, Ma.
Karena Nathan gak mau mama kenapa-napa.
Kenapa kamu nyebut diri kamu Nathan?
Kamu pergi dari sini.
Enggak, aku nggak mau pergi dari sini.
Bawa perempuan ini keluar dari sini.
Jangan pernah injak rumah saya lagi.
Dan panggil mobil derek.
Bawa mobil ini keluar.
Ayo, Mbak, keluar.
Aku nggak terima aku diusir kayak gini.
Bawa dia pergi dari sini.
Aku nggak akan nyerah.
Aku nggak terima diperlakukan seperti ini, Mas.
Aku gak tahu, Pa.
ma bangun ma
Aku kenapa, Mas?
Kamu tadi pingsan.
Mungkin kebanyakan pikiran.
Aku di sini, Ma.
Yaudah, sekarang kamu minum obat dan istirahat.
Tadi kenapa mobil itu nabrak rumah kita, Pak?
Tadi ada supir yang ngantuk.
Terus dia nggak sengaja nabrak gerbang rumah kita.
Aku udah suruh satpam panggil mobil derek.
Yuk, sekarang kamu istirahat.
Apa mama benar-benar gak bisa nerima aku sebagai Nathan?
Sampai kapan aku harus berpura-pura jadi Daniel?
Aku mau mama sayang sama aku sebagai Nathan.
Bukan Daniel, Ma.
Kok gue jadi nungguin chat dari Nathan sih?
loh ini cuara apa ya

Yang aneh.
Aneh aja bikin serem kayak gitu.
Ya gimana gue mau tidur, Bima?
Kalau misalkan gue ngedenger ada suara lonceng.
Indra keenam gue.
Karena sejak di Jakarta.
Gue kehilangan sense of merasakan arwah.
Bima, lo tuh gak usah aneh-aneh.
Bisa gak sih?
Orang tuh pada keganggu, ini itu udah waktunya orang tidur.
Dan ini adalah waktunya.
Arwah pada gentayangan.
Ih, Bima, tapi gue butuh tidur.
Bima, udah dong.
bima udah dong
serem tau gak sih lama lama

Lo udah minta maaf belum sama nyokap?
Ya bisa gimana, Bi?
Mama tuh terus-terusan ada di dalam kamar.